Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang menyatakan telah resmi memecat Syarifuddin Suding dari posisinya sebagai Sekretaris Jenderal Partai Hanura.
Posisi Suding kini digantikan oleh Hari Luntung Siregar. Suding resmi dipecat sejak hari Minggu 14 Januari kemarin.
Polemik saling pecat di internal Partai Hanura memanas pasca pemecatan sejumlah kader partai yang dinilai tidak melalui mekanisme partai.
Dugaan ini dilontarkan oleh Syarifuddin Suding dalam konferensi pers pada Senin pagi.
Suding menilai Osman Sabtaodang atau Oso melanggar anggaran dasar dan rumah tangga Partai Hanura.
Karena diduga meminta mahar politik terhadap sejumlah kader yang ingin maju dalam Pilkada 2018 dan juga pemilu legislatif 2019 nanti.
Saya tidak peduli apa yang dilakukan oleh sekelompok orang-orang yang kecil.
Yang ingin merusak partai pasti akan kita lawan dan kita tertibkan.
Sumbangan-sumbangan yang tulus, ikhlas, yang tidak mengikat dan tidak memaksa.
Itu boleh saja dan resmi, itu diakui, disahkan oleh undang-undang.
Jadi bukan untuk pribadi.
Kalau untuk pribadi nggak bisa dapat terus bikin macam-macam, ya terpaksa kita pecat.
Polemik Partai Hanura berbuntut mosi tidak percaya terhadap sang Ketua Umum Oesman Sapta Odang. Senin pagi, Dewan Pimpinan Pusat Partai Hanura menggelar rapat pleno yang memutuskan pemecatan Oesman Sapta dan menunjuk Purnawirawan TNI Daryatmo sebagai PLT Ketua Umum. Sebelumnya Daryatmo menjabat sebagai Wakil Ketua Umum sekaligus Ketua Badan Pemenangan.
Pemilu DPP Partai Hanura. Sebanyak 27 dari 34 Dewan Perwakilan Daerah atau DPD Partai Hanura mengajukan mosi tidak percaya terhadap Oesman Sapta Odang. Menurut Wisnu Dewanto, selaku Wakil Ketua Umum Partai Hanura, jumlah ini sudah memenuhi mekanisme yang disepakati partai.
DPP Partai Hanura mengungkapkan beberapa alasan pemecatan Osman Sabtaodang.
Di antaranya pelanggaran ADART dan tata kelola keuangan.
Saya berulang kali menyatakan bahwa tidak ada perpecahan karena mekanisme ini sudah kita lalui dengan benar.
Yang kita ragu, bila mana kita anggap ada sebuah perpecahan, itu menggambarkan ada mekanisme kita yang tidak sempurna.
Mekanisme kita sempurna.
DPD, 400 DPC, seluruh organisasi sayap, organisasi otonom juga memberikan sebuah mosi tidak percaya kepada ketua umum.
Dan itu ada di dalam.
ADART bahwa lebih dari 2/3 kita dapat melaksanakan proses Munaslub.
Sementara itu di kubu yang lain, sejak pukul 9 pagi, Ketua Umum Partai Hanura Osman Sabtaodang melaksanakan pertemuan dengan sejumlah pengurus Dewan Pimpinan Pusat Partai itu di Hotel Manhattan, Jakarta.
Pertemuan ini diadakan setelah muncul mosi tidak percaya terhadap kepemimpinan Oso oleh 27 Dewan Perwakilan Daerah Partai Hanura.
Oesman Sapta Odang diduga melanggar anggaran dasar dan anggaran rumah tangga Partai Hanura oleh kubu Sekjen Partai Hanura, Syarifuddin Suding. Dugaan ini terkait dengan pemecatan sejumlah kader partai yang diduga dilakukan di luar mekanisme partai. Selain itu ada pemberian surat rekomendasi dukungan pilkada ganda hingga dinilai memperburuk elektabilitas partai.
Ketua Dewan Pengurus Pusat Partai Hanura Benny Ramdhani membalas dengan menyatakan pertemuan yang diadakan Syarifuddin Suding dan kawan-kawan ini sebagai kegiatan liar dan keputusan pertemuan itu dinilai ilegal.
Jadi ini adalah sahwat politik dari sekelompok orang yang saya berani mengatakan mereka biasa bermain dulu, dalam tanda kutip nih, silakan teman-teman terjemahkan, bermain dengan urusan-urusan partai, kemudian permainan-permainan mereka itu terkunci oleh sistem yang memang sangat ketat.
Bagaimana tata kelola partai ini dijalankan secara baik, termasuk bagaimana tata kelola anggaran ini ya dijaga secara baik.
Nggak ada lah ya.
Kalau ada pasti kan sudah ada orang yang teriak.
Lanyala teriak tentang mahar.
Kemudian ada kasus bupati di mana itu Cirebon teriak tentang mahar PKS misalnya.
Nggak ada yang teriak tentang mahar politik Hanura.
Prahara politik kali ini melanda Partai Hanura.
Sejumlah pengurus DPP dan DPD partai ini memecat sang ketua umum Osman Sabtaodang alias Oso.
Tak tinggal diam, sang ketua umum pun membalasnya dengan melakukan pemecatan.
Apa yang sebenarnya terjadi di Hanura?
Pendidikan politik apa yang sedang diberikan Partai Hati Nurani Rakyat ini?
Langsung saja kami tanyakan dengan Ketua DPP Hanura Sudewo.
Selamat malam Pak Sudewo.
Pak Sudewo ini adalah yang kubu yang pro mosi tidak percaya terhadap ketua umum, Pak ya.
Ya, kami pro penyelamat Partai Hanura.
Penyelamat partai.
Baik, istilahnya nanti kita samakan, tapi kita sapa dulu ada Muslimin yang merupakan peneliti politik dari Carta Politika.
Selamat malam Mas Muslimin.
Terima kasih sudah hadir.
Saya Prime News begitu juga sudah mengupayakan untuk menghubungi dari kubu Partai Hanura yang pro terhadap ketua umum mereka.
Dan menyatakan mosi tidak percaya ini sebagai tindakan yang ilegal dan tindakan yang liar.
tadi seperti yang disampaikan juga oleh penny ramdhani
Kami masih menantikan sambungan dari mereka.
Tapi saya ingin beri kesempatan dulu dari Pak Sudewo untuk menjelaskan apa Pak yang sebenarnya terjadi.
Sesungguhnya di Partai Hanura itu keluhan dari kawan-kawan pengurus Dewan Pimpinan Daerah.
Di daerah tingkat satu ini ya?
Tingkat provinsi, tingkat cabang itu sudah terjadi sejak pertengahan.
pertengahan tahun dua ribu tujuh belas
Yaitu dengan kebijakan ketua umum yang melanggar anggaran dasar anggaran rumah tangga Partai Demokrat.
Terhadap sejumlah ketua DPD tanpa ada alasan yang rasional, yang otentik.
Ketua DPD itu melanggar apa, melanggar ADRT pasal di mana.
Kemudian mekanisme pergantian ketua DPD juga tidak sesuai dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai.
Supaya publik juga mengetahui.
Yang normalnya bagaimana memecat ketua DPD ataupun DPC begitu ya.
Ketua DPD itu harus ditentukan terlebih dahulu.
Dia melanggar apa? Ya kan, apakah dia membahayakan perjalanan partai di tingkat provinsi tersebut?
Dia melakukan pidana, dia melakukan pelanggaran etika organisasi yang begitu signifikan.
Tetapi semuanya itu kan tidak ada, ya kan, tidak terjadi.
Kalau misalnya terjadi mekanisme seperti rapat dulu ataukah itu wewenang ketua umum bisa langsung pecat?
Tidak, itu sudah diatur oleh anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Pemecatan itu prosesnya harus melalui rapat pengurus harian Dewan Pimpinan Pusat.
Dan itu tidak ditempuh sama sekali. Tidak ditempuh sama sekali.
Di Jawa Barat dilakukan semacam itu.
Sebenarnya ini sudah menjadikan keresahan bagi DPD seluruhnya.
Kemudian dilanjutkan DPD Sulawesi Selatan, dilanjutkan DPD Maluku Utara, dilanjutkan DPD Jawa Tengah.
Sudah ada 6 DPD yang prosesnya.
Secara gegabah, tidak sesuai dengan aturan.
Kemudian 6 DPD itu pula tidak ditemukan pelanggaran yang signifikan terhadap anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai.
Dari enam itu sudah menimbulkan rasa kekhawatiran ya, ketakutan terhadap seluruh DPD.
Yang lain, utamanya 28 DPD yang belum dipecat tersebut.
Dan ada ancaman.
Terhadap 28 DPD itu yang dengan akan dipecatnya itu draft.
Draft keputusan pemecatan.
Terhadap 3 DPD sudah ada.
Tapi Sekjen Pak Sarifudin Suding tidak mau menandatangani.
Itu artinya 3 DPD tersebut sudah dalam kondisi yang was-was betul, ketakutan.
Dan dengan kekhawatiran itu tentu psikologis para ketua DPD ini sangat.
Sangat berat ya.
Dia curhat kepada Dewan Pimpinan Pusat.
Lantas diwujudkan dalam bentuk mosi tidak percaya.
Jadi mosi tidak percaya itu bukan merupakan hasutan dari seseorang Dewan Pimpinan Pusat.
Satu seseorang dari Dewan.
Tapi memang itu murni lahir dari rasa rasa keprihatinan ya, dan kekecewaan dengan kepemimpinannya Pak Usman Sabta. dari bawah, dari
Itu. Apa, Pak?
Ini? Apakah Anda menemukan benang merahnya terkait persoalan yang sama atau apa?
Apakah soal terkait pencalonan kepala daerah atau bagaimana?
Kalau pencalonan kepala daerah kan baru sekarang ini ya, Pak Usman Sabta.
Menjadi ketua umum penanganan kepala daerah itu untuk pilkada serentak tahun 2018.
Tapi kan itu bahas dari sejak 2017 tentu saja kan.
Tahun 2017 belum karena masalah pilkada.
Karena masalah pilkada itu prosesnya.
Kira kira dimulai dari sekitar bulan September dua ribu dua puluh.
Tapi pemecatan terhadap beberapa DPD itu sudah dari sejak bulan Juni.
Itu sebelum ada ngomong pilkada sama sekali.
Kalau pilkada ini hanya menambah jumlah, ya, menambah jumlah kekecewaan atau menambah kekecewaan ya dari DPD terhadap ketua umum.
Karena proses seleksi calon kepala daerah yang tidak memperhatikan aspirasi kader.
Di tingkat bawah.
Jadi sebenarnya sudah lama Pak ya?
Sudah sejak lama.
Mas Muslimin, Anda bagaimana melihat adanya dinamika seperti ini di Partai Hanura?
Terutama ketika menjelang pelaksanaan pilkada ini sayangnya.
Pertama yang harus dicatat bahwa memang pilkada sebentar lagi sebenarnya ya.
Jadi saya kira dengan apa yang terjadi di kubu Hanura saat ini.
Bahkan ya 3 minggu sebelumnya.
Ini kan bagaikan tiba-tiba muncul.
Tidak ada isu-isu yang kita dengar selama ini.
Walaupun bahkan Pak Jokowi bilang pada ulang tahun kemarin.
Bahwa Partai Hanura ini adalah partai yang paling tenang.
Tidak ada gesekan gesekan di dalamnya dan seterusnya.
Salah melihat kali ini presiden salah melihat ya. Ya.
Tapi pada hari ini kita lihat bagaimana dua kubu yang berseteru.
Maka saya kira Hanura harus segera melakukan langkah-langkah taktis.
Pertama yang bisa dilakukan dengan adanya konflik ini.
Maka harus diselesaikan secara internal terlebih dahulu.
Mekanisme partai saya kira harus berjalan.
Tadi sudah di.
Bagaimana mungkin itu terjadi kalau rapatnya ada di dua tempat yang berbeda?
Nah, makanya penting kemudian dua kubu ini harus bertemu.
Dan saya kira setiap partai punya mekanisme.
Kalau di Hanura kalau tidak salah.
Ada dewan kehormatan.
Maka Dewan Kehormatan kemudian bisa mempertemukan dua kubu yang konflik ini.
Kemudian membahas apa permasalahannya.
Yang kedua, bisa juga dilakukan langkah-langkah bagaimana kemudian.
Dua kubu ini atau para elit sebenarnya.
Elit Hanura ini kemudian katakanlah meminta pendapat kepada ketua Dewan Pembina.
Yang punya cukup berpengaruh di Partai Hanura dan sepupu yang lain.
Pak Wiranto sudah menyebutkan kembalikan ke ADART.
nah itu bagaimana kalau soal itu
Kalau kemudian dikatakan seperti itu, maka kembalikan ke ADRT.
Karena kalau tidak, maka dampaknya tentunya akan merugikan di tubuh Hanura itu sendiri.
Nah, kalau misalnya kembali ke ADART, pengalaman dari partai-partai yang lain yang terbelah karena konflik ini.
Menerjemahkan ADART-nya masing-masing jadinya begitu.
Nanti kita lanjutkan setelah jeda ya.
Tetaplah bersama kami di Prime News.
Wakil Presiden Jusuf Kalla telah mendengar tentang gejolak di tubuh Partai Hanura.
Ketua Umum Hanura Usman Sabtaodang mendapat mosi tidak percaya.
Dari sejumlah pengurus Dewan Perwakilan Daerah dan Dewan Pimpinan Cabang.
Kubu Oso menyerang balik dengan memecat Sekjen Partai Syarifuddin Suding yang dinilai tidak cakap.
Wakil Presiden Yusuf Kala sempat bertemu Wakil Ketua Umum Hanura Saleh Husin di kantor Wapres dan menanyakan hal tersebut.
Namun Kalla tidak menjabarkan apa pernyataan dari Saleh Husin kepada dirinya.
Belum ada putusan kan?
Ngobrol sama Pak Saleh Husein.
Oh, dia tahu juga.
Belum ada putusan.
Ya, tim CNN Indonesia Prime News juga sudah mengupayakan untuk menghubungi Heri Lontung Siregar yang merupakan Sekjen Partai Hanura.
Namun hingga saat ini masih belum direspon.
Karena sampai saat ini kita sebenarnya juga bingung ini menyebutkan yang sekjen yang sah yang mana, ketua umum yang sah yang mana.
karena selama ini kita sudah menghubungi
Masih PLT untuk yang pihak dari mosi tidak percaya begitu Pak ya.
Tapi mungkin Mas Muslimin bisa melanjutkan penjelasannya terlebih dahulu.
Terkait dengan apa namanya konflik di tubuh partai yang biasanya terjadi.
Ini memang kan berawal dari pemecatan-pemecatan lalu akan berlanjut seperti ini.
Anda melihat tidak khusus mungkin di Partai Hanura ini.
Ini kan seperti yang Anda singgung tadi bahwa partai ini adalah partai yang paling tenang kalau menurut Presiden Joko Widodo.
Tapi kemudian gejolak ini menjadi rame.
Kalau saya tidak salah disebutkan.
Tadi oleh Pak Sudewo adalah bulan bulan Juni, Pak ya.
Ini bukannya semenjak Pak Oso menjabat ketua umum Hanura ini?
Ya, saya kira kalau kemudian ini sudah terjadi bulan Juni ya.
Artinya ini kan sudah setengah tahun lebih ya.
Nah, artinya sebenarnya konflik-konflik ini jangan-jangan ini adalah dari letupan-letupan kecil ini ya kemudian menjadi puncaknya sekarang.
Kita lihat misalnya beberapa konflik-konflik yang terjadi pada partai partai lain.
Ketika sudah ada pemecatan.
Bahkan sekjen kemudian dipecat.
Dan beberapa ketua DPD.
Maka saya kira memang penyelesaian konflik kalau tidak bisa diselesaikan secara internal.
Maka ini akan berlanjut.
Dan ini kan akan berlarut-larut.
Nah, yang dirugikan siapa yang saya bilang tadi?
Karena beberapa hal yang harus dicatat bahwa tahun ini sudah memasuki tahun politik.
Hanura yang saat ini menghadapi pilkada dan partai-partai lain ada 171 pilkada.
Tentunya dengan menghadapi pilkada yang seharusnya katakanlah pilkada ini menjadi pemanasan.
Bahkan satu langkah lagi menuju pileg di 2000.
Nah, maka seharusnya pilkada 2017 2018 kali ini adalah bagaimana partai termasuk Partai Hanura.
Memanfaatkan untuk konsolidasi internal partai.
Bukan memulai perpecahan ya.
Bukan justru memulai perpecahan.
Tapi kata Pak Sudewo mau nggak mau harus begitu.
Normalnya organisasi ini berjalan seperti yang dikatakan Mas Muslimai.
Ya kan? Dan inginnya seperti itu. Tahun 2018 adalah tahun kerja politik.
Untuk fokus Pileg 2019 dan Pilpres 2019.
Tapi seperti yang saya sampaikan dari awal.
Sebenarnya di partai.
sebenarnya di partai hanura
Kayak api dalam sekam.
Tenang, tapi sesungguhnya panas.
Kenapa tidak kemudian diungkapkan sejak awal aja, Pak?
Untuk ini harus diselesaikan, harus diselesaikan.
Karena memang segala sesuatu ini kan harus dirasakan oleh masing-masing ya.
Tidak boleh karena provokasi, tidak boleh karena hasutan.
Tapi karena masing masing DPD dan DPC itu baru merasakan semuanya tentang kepemimpinannya Pak Oso ini.
Barulah mereka bergerak.
Sebenarnya mulai bulan Juni itu memang benar.
Saya belum terjawab tadi pertanyaan saya.
Mulai bulan Juni itu saat memang Pak Oso menjadi ketua umum Hanura.
Pak Oso jadi ketua umum itu kan kalau nggak salah hasil Munaslub akhir 2000.
Kemudian pelantikan di bulan Februari.
Pada saat pelantikan pengurus Dewan Pimpinan Pusat di Sentul itu.
Pak Oso itu sudah bentak-bentak anggota DPR RI.
Fraksi Partai Hanura mengatain goblok.
Ini semua terkejut.
Ada yang diusir dan.
Menurut Anda sudah sewenang-wenang sejak awal?
Semua udah terkejut.
Kemudian setiap ada pertemuan baik formal maupun informal.
Menebar pemecatan, pemecatan, nanti akan pecat, pecat.
Maksudnya kata-kata pecat itu disampaikan terus menerus.
Sampaikan terus menerus dan terbukti dengan pemecatan PLT Ketua DPD Jawa Barat.
Dan itu berlanjut terhadap DPD DPD berikutnya.
Zaman Pak Wiranto nggak begitu?
Zaman Pak Wiranto kan nggak ada begitu.
Jadi Pak Oso ini sudah melanggar anggaran dasar dan anggaran rumah tangga partai.
Dan melanggar fakta integritas di mana dia dipercaya oleh Pak Wiranto sebagai estafet memimpin Partai Hanura ini sebagai ketua umum.
Salah satu fakta integritas di situ adalah Pak Oso harus menjamin soliditas.
Tetapi yang dirasakan itu tidak ada soliditas.

Tercipta satu suasana yang tidak harmonis.
Yang tidak kondusif.
Jadi tidak saling memperkuat, tidak saling mendukung, tapi saling perlemahan.
Jadi intinya maksudnya apa yang dimau oleh ketua umum harus dituruti begitu ya?
Kalau di partai politik kan biasanya kan ada dinamika perbedaan pendapat.
Mestinya melalui rapat, diskusi, musyawarah, ya kan, secara objektif bagaimana.
Ada kearifan lah gitu.
Jadi kebijakan kebijaksanaan yang diambil oleh ketua umum itu.
Memang benar benar didasarkan pada fakta.
Kemudian berdasarkan aspirasi, berdasarkan situasi kondisi.
Dan target-target partai yang akan dicapai.
Perkembangannya sekarang ini kan justru turun.
Kemudian kondisi internal semacam itu.
Apa yang diharapkan?
Kalau Pak Oso tetap menjadi ketua umum, artinya kita membiarkan Pak Oso menjadi ketua umum itu.
Sama saja menunggu kematian.
Pemilu 2019 itu Partai Hanura tidak akan lolos parliament threshold.
Gitu ya kan?
Situasinya semacam ini.
Jauh dong, turun sekali dong.
Dpd dpd sebagai panglima kita untuk berjuang di tingkat provinsi masing masing.
DPC sebagai senopati panglima kita juga di tingkat kabupaten kota.
Dia mengalami depresi, mengalami ketakutan.
Apa yang diharap kerjanya?
Kenapa harus menjadi salahnya Pak Oso saja?
Kenapa tidak salahnya sekjen misalnya?
Elektabilitas yang turun. Sekarang kalau sekjen salah, salahnya di mana sekjen?
Ya kan itu kan kepemimpinannya kan ada dua antara ketua umum dan sekjen.
Sebagai sebuah kesatuan dalam organisasi.
Kenapa harus ketua umum saja yang salah?
Dalam administrasi hukum, peraturan dalam organisasi memang itu ketua umum dan sekjen adalah pemimpin partai.
Itu diwarnai penuh oleh ketua umum Bapak Usman Sabta.
Jadi nggak ada apa yang dilanggar oleh Pak Suding.
Nggak ada, ini bukan berarti saya kubunya Pak Suding loh.
Ini kubu penyelamat Partai Hanura.
Kalau kubu penyelamat Partai Hanura ya inginnya kita selamat, jangan penyelamat malah tidak selamat.
Semuanya itu pakai dasar gitu kan.
Nah, ini kan tadi kita simak, nanti kita ulang lagi pernyataan dari Pak Osman Sabtaodang yang mengatakan ini tidak peduli dengan apa yang dilakukan oleh orang-orang kecil.
Ini bagaimana tanggapan Anda? Setelah jeda berikut kami akan hadirkan kembali.
Saat ini kami belum mendapatkan respon dari pihak yang pro pada Osman Sabtaodang. Tapi kita akan lihat kembali pernyataan dari Osman Sabtaodang yang menggelar konferensi.
Yang berbeda dengan kubu yang menggelar mosi tidak percaya.
Berikut ini pernyataan selengkapnya dari Osman Sabtaodang.
Saya tidak peduli apa yang dilakukan oleh sekelompok orang-orang yang kecil.
Yang ingin merusak partai pasti akan kita lawan dan kita tertibkan.
Sumbangan-sumbangan yang tulus, ikhlas, yang tidak mengikat dan tidak memaksa.
Itu boleh saja dan resmi, itu diakui, disahkan oleh undang-undang.
Jadi bukan untuk pribadi.
Kalau untuk pribadi nggak bisa dapat terus bikin macam-macam, ya terpaksa kita pecat.
Ada alasan melakukan pemecatan begitu, Pak?
Bagaimana tanggapan Anda? Dianggap orang-orang kecil yang akan kita tertibkan menurut Pak Oso seperti itu.
Ya, silahkan aja Pak Usman Sabta menganggap kami orang kecil ya.
Kecil itu kalau berkoloni itu menjadi suatu kekuatan yang maha dahsyat.
Apalagi orang kecil itu diterjemahkan bahwa kecil yang punya hati nurani.
Punya hati nurani itu doanya itu biasanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh Tuhan Yang Maha Kuasa.
Lantas Pak Oso kalau mau melakukan pemecatan, bagaimana dia melakukan pemecatan?
Pak Oso itu sudah bukan ketua umum lagi.
Oso itu bukan.
menurut versi yang
Yang dari Anda yang melakukan mosi tidak percaya, Pak Oso memang bukan ketua umum lagi begitu ya?
Silahkan nanti diuji.
Silahkan nanti diuji.
Ujung-ujungnya pengadilan berarti.
Karena kami menghentikan Pak Oso sebagai ketua umum, lantas menunjuk PLT ketua umum itu ada dasarnya.
Mosi tidak percaya.
Mosi tidak
Diatur dalam ADART.
Diatur dalam.
Syaratnya berapa mosi tidak percaya?
Per tiga.
Dua per tiga DPD.
Kalau 34 DPD, 2/3-nya itu.
23 DPD.
yang sekarang sudah
Yang sudah masuk itu 27 DPD yang ditandatangani oleh ketua dan sekretaris DPC, kop surat DPD Partai.
Tapi DPD di daerah daerahnya pecah nggak?
Kan tadi sudah dipecati, diganti orangnya.
Begini, yang dipecat itu kan 6 DPD.
Biasanya kan kalau kita belajar dari
Tapi 6 DPD yang dipecat itu hampir semuanya DPC di bawahnya masih tidak percaya.
Tidak hanya DPD.
Ke bawahnya DPC itu juga menyampaikan mosi tidak percaya.
Kondisi begitu kan memang ADRT harus menyikapi.
Jadi rapat tadi pagi itu Dewan Pimpinan Pusat menyikapi mosi tidak percaya.
Menyikapinya dalam bentuk apa?
Menghentikan ketua umum.
Karena ketua umum sudah membahayakan partai.
DPP nya terpecah juga berarti sekarang.
Karena kalau dari kubu Pak Oso di sana kan kita melihat juga bahwa ada sebagian.
Yang merupakan pengurus DPP juga kan.
Ya, kalau itu bisa lah.
Katakan semacam itu.
Ini memang satu proses, satu peristiwa yang harus dilalui.
Saya katakan lagi yang harus dilalui sebagai agenda untuk menyelamatkan Partai Hanura.
Jadi kalau kemarin itu terkesan diam, sejuk begitu.
Kemudian ini meledak.
Meledaknya menimbulkan sebuah kejutan.
Menimbulkan kejutan itu, tapi kalau.
Kalau ramenya hanya sebentar, tidak dalam waktu lama itu kita selesaikan.
Berarti tidak begitu efeknya.
pak tapi sebentar
Saya ingin mencoba mendapatkan yang lurus ya.
Dari ini sejak bulan Juni.
Pemecatan pemecatan sudah dilakukan.
Gaya kepemimpinan Pak Oso.
Tapi kemudian kan ada pertanyaan kenapa memilih meledakannya sekarang?
Pemantiknya apa yang sekarang ini?
Pemantiknya apa, Pak?
Pemantiknya adalah pilkada.
Jadi pilkada ini klimak.
Kader yang di tingkat bawah.
Jadi ada ketua DPC, PAC sampai tingkat desa, ranting.
Sebuah kota mengancam mengundurkan diri.
Oleh karena dia sudah menyampaikan aspirasinya.
Kepada DP Dewan Pimpinan Pusat.
Sudah melakukan tahapan mekanisme penjaringan calon kepala daerah.
Sesuai dengan juklak dan juknis yang diberikan oleh Dewan Pimpinan.
Pusat.
Sampai di pusat sudah diterima.
Bakal calon tersebut diberi mandat.
Untuk mencari calon wakil wali kotanya.
Tapi tiba tiba keluar rekomendasi baru terhadap calon yang lain.
Padahal yang diberi mandat itu juga sudah memenuhi kewajiban.
Saya katakan begitu saja.
Itu last minute menentukan yang lain.
Last minute bukan yang lain.
Itu timbulkan dan itu terjadi.
Hampir di semua daerah yang menjalani kepala daerah.
Ada permintaan mahar tidak?
Dari Pak Oso.
Itulah yang terjadi di internal kami.
Yang kami tidak sejalan karena tidak sesuai dengan hati nurani.
Kalau dikatakan ikhlas ikhlas saja seperti Pak Oso, sesungguhnya tidak seperti itu.
Dipatok dengan harga yang angka yang terlalu tinggi.
Ya nggak usah disebut di sini.
Tapi itu sebenarnya tidak pantas untuk dilakukan sebagai partai.
Sebagai partai yang.
Kompas kebenarannya adalah hati nurani.
Dan itu menimbulkan kekecewaan betul.
Itu Pak Oso sendiri atau orang orang di sekelilingnya mengklaim namanya?
Ini pilkada ini tidak melalui kesekretariatan.
Tidak melalui sekretaris jenderal langsung kepada ketua umum.
Kemudian di situ ada staf, ada tim yang dibentuk.
Begitulah ya intinya.
Jadi intinya gini.
Pematiknya seperti Mas Indra yang tanyakan tadi.
Agenda pilkada, rekrutmen bakal calon kepala daerah oleh Dewan Pimpinan Pusat yang tidak mengindahkan aspirasi daerah.
Dan terjadinya rekomendasi ganda seperti itu terjadi di.
Itu juga menimbulkan satu kekecewaan dan rasa kekhawatiran kolektif terhadap DPC DPC.
Dia merasa ketakutan juga nanti suatu saat.
Di daerahnya ada pilkada, kalau prosesnya semacam itu juga tidak akan memberikan semangat kepada DPC untuk berjuang.
Jadi kalau dia menjadi ketua DPC taruhlah nanti di pilkada tahun dua ribu.
Buat apa saya harus menjadi ketua DPC?
Tidak diberi kesempatan untuk maju kepala daerah.
Kan tidak ada semangat.
Tidak ada semangat ini kan bahaya bagi partai.
Membahayakan partai nggak dengan situasi yang semacam ini kan?
Itulah yang kami sikapi dengan rapat pengurus harian tadi pagi.
Langsung begitu ya?
Pernah nggak melibatkan pembicara dengan Pak Oso?
Tapi sebentar, saya akan ke Pak Muslimin dulu.
Kalau Anda melihat persoalannya adalah soal mahar akhirnya.
Bagaimana Anda melihat ini?
Ya, saya kira mahar ini kan ya kata orang itu seperti kentut ya.
Sering diibaratkan begitu.
Sebenarnya tidak terlihat, tapi itu ada.
Walaupun mungkin tidak bisa disebutkan.
Cuma saya kira persoalan yang dialami Hanura saat ini memang betul betul cukup memprihatinkan saya kira.
Terlepas itu persoalan yang sudah pecat memecat tadi.
Kemudian soal terakhir katakanlah mahar.
Kekecewaan DPD PD di daerah mungkin merekomendasikan seseorang.
Cuma kemudian tidak diakomodir oleh katakanlah DPP.
Itu biasa di dinamika partai saya kira.
Memang ya sebagai partai politik inilah kemudian akan menjadi tontonan masyarakat.
Bagaimana kemudian kita melihat bahwa partai politik ya terus melihat, memperlihatkan, mempertontonkan konflik dan konflik.
Seolah olah sejarah partai politik Indonesia itu adalah sejarah konflik internal di partai itu sendiri.
Dan itu saya kira kalau kondisinya.
Ini akan berlangsung lama tidak menurut anda?
Nah, kalau kita melihat penjelasannya tadi.
Sekjen, dan tadi telah dilakukan rapat harian di Hotel Ambara.
Dan katanya dihadiri 27 DPD.
Lengkap ketua dan sekretaris.
Dua per tiga ya.
Artinya sudah melebihi 2/3.
Maka saya kira persoalannya ini bukan persoalan sederhana.
Saya kira konflik ini akan terus terjadi.
Dan sepertinya kalau kemudian Pak Wiranto dan beberapa elit-elit yang masih bisa didengar.
Tidak turun langsung.
Atau bisa duduk objektif.
Kalau kemudian di antara mereka juga sudah memposisikan dirinya di salah satu kubu.
Maka saya kira konflik yang dialami Hanura ini seperti konflik partai-partai lain.
Akan berlangsung lama.
Akan berlangsung lama.
Katakanlah misalnya tadi diancam akan melakukan munaslup minggu depan.
Nah, kalau ini terjadi.
Tentunya punya dasar hukum.
Mana munaslup yang paling sah akhirnya ya.
Nah, kalau kemudian lari ke pengadilan.
Maka yang saya katakan bahwa yang sangat dirugikan adalah Hanura sendiri.
Maka nanti ketika katakanlah di bulan Juni.
Dan saya kira kalau ini masuk ke pengadilan.
Maka persoalannya tidak akan selesai.
Maka bisa dipastikan bahwa Hanura walaupun memenangkan calon yang diusungnya.
Maka bisa dianggap tidak memberikan kontribusi apa pun.
Karena Hanura saat ini.
Konflik di internal dan mesin tadi tidak akan bisa berjalan.
Yang kemudian yang kedua.
Maka saya kira menghadapi pileg dan pilpres mendatang.
Maka bisa dipastikan.
Hampir bisa dipastikan ya.
Hanura mungkin akan mengalami kebobrokan.
Dan mungkin saja tidak akan lolos.
Nah, kemudian yang ketiga.
Dengan kondisi yang dialami Hanura.
Kita akan menghadapi katakanlah di bulan Juli.
Itu kan sudah mulai ada DCS dan seterusnya.
Nah, kalau ini.
Terutama di Agustus ya.
Nah, kalau hukum ini tidak selesai.
Walaupun tentunya yang akan dipakai adalah yang masih punya legalitas.
Yang megang SK Menkumham. Ya.
Nah, cuma problemnya.
Ini kan adalah ada ketua umum dan ada sekjen.
Nah, ini yang saya kira kemudian.
Karena dalam
SK Menkumham itu yang diakui adalah tanda tangan ketua umum dan sekjen ya.
Walaupun mungkin nanti sudah ada PLT ya. Masing-masing kubu sudah.
Nah, kita lihat nanti bagaimana Munas.
Saya kira kuncinya adalah di DPD DPD.
Sejauh mana kemudian kubu sebelah.
Kemudian kalaupun diadakan munaslup nanti.
Sejauh mana bisa menghadirkan DPD DPD yang sah.
Yang kemudian SK-nya betul-betul keluar dari Ketua Umum Oso.
Soal nanti pertarungan munaslup mana yang sah.
Jadi kapan akan digelar Munaslup?
Munaslup akan kita laksanakan secepat mungkin.
Karena mosi tidak percaya dari DPD dan DPC.
Untuk syarat melakukan munaslup itu sudah terpenuhi.
Jadi segera akan kita lakukan munaslup.
Kalau dari pihak sana mau melakukan munaslup tandingan silakan saja.
Selama mereka bisa.
Ya kan, selama mereka bisa.
Ya kan kalau mau membuat ini.
Ini yakin DPD nya nggak terpecah ini Pak?
Karena kenapa, Mas Indra?
Dpd dan DPC menyampaikan mosi tidak percaya itu bukan karena dipengaruhi.
Bukan karena hasutan.
Karena dia merasakan ada keprihatinan.
Ada kecemasan terhadap nasib.
Ini semua DPD yang megang resmi DPD yang sah ya?
Ketua dan sekretarisnya ya.
Kemudian lantas yang dikatakan Mas Muslimin.
Ini akan menjadi konflik lama karena ada ini adalah tahun kerja.
Kami sadar hal itu.
Di Februari kita sudah melaksanakan verifikasi faktual.
Juni kita pilkada serentak.
Kemudian di CS, DCT bulan September, bulan Oktober.
Itu kita sadar betul dengan agenda itu.
Makanya percepatan penyelamatan partai itu kita laksanakan.
Walaupun mungkin bisa terjadi tidak ada penyelamatan di situ.
Tidak bisa terjadi selesai dalam waktu dekat penyelamatan.
Kami yakin akan selesai dalam waktu dekat.
Karena ini bukan karena rekayasa.
Seseorang dari Dewan Pimpinan Pusat.
Yang benci terhadap Pak Usman Sabta tidak.
Bukan rekayasa seseorang karena tidak suka dengan Pak Usman Sabta, tidak.
Ini lahir dari bawah.
Dari DPC dan DPD.
Merasakan keprihatinan kok partai semacam ini.
Nasib partai pemilu 2019 itu dia khawatirkan.
Ada partai lain Pak, pelajaran partai lain.
Yang sampai sekarang masih rebutan SK juga masih berlangsung.
Kami justru belajar dari partai.
Seperti Partai Hanura, Partai Golkar dan yang lain itu.
Itu kami mempunyai satu cara lah solusi.
Dan mungkin ada satu perbedaan.
Ini memang lahir dari bawah.
Dan satu hal yang perlu diketahui.
Kalau kami diam dengan situasi yang semacam ini.
Sudah pasti, sudah bisa dipastikan pemilu 2019 itu.
Partai Hanura juga tidak akan lolos threshold.
Tidak ada di DPR.
Kalau itu sudah di depan mata.
Yaitu nanti di 2019.
Mengapa kita tidak melakukan sesuatu?
Lebih baik mati tapi sudah berusaha gitu ya.
Kalau ujungnya misalnya mati juga.
Kita kan pakai logika.
Ada aturan yang kita tempuh.
Mekanismenya sesuai anggaran dasar, anggaran rumah tangga.
Untuk mengambil langkah-langkah.
Sebagai solusi, sebagai penyelamat.
Itu sudah mengacu anggaran dasar anggaran rumah tangga.
Jadi tidak ada celah hukum.
Di mana kami itu akan melakukan pelanggaran.
Jadi ini sudah bulat begitu ya?
Intinya sudah ada mosi tidak percaya.
Kemudian Munaslup dipercepat.
Intinya begitu Pak ya.
Tidak ada ruang lagi untuk islah.
Misalnya ketemu Pak Oso.
Untuk ngobrol misalnya apa yang sedang terjadi.
Kalau Pak Oso mau datang kepada pihak kami, ya.
Dia gentle dengan fakta integritas yang dia tanda tangani.
Ketika mau menjadi ketua umum.
Bahwa dia melanggar ADRT.
Itu juga tidak membuat soliditas partai.
Kemudian dia akan mengundurkan diri.
Itu langkah yang gentle.
Tapi diangkat lagi jadi ketua umum?
Kalau memang Pak Oso ini cinta terhadap Partai Hanura.
Kami itu tidak merusak Partai Hanura.
Kami nggak membahayakan partai.
Nggak ada yang kami langgar.
Justru kami ini ingin Partai Hanura besar.
Tapi juga kami tidak ingin membiarkan elektabilitas ini terus turun.
Kemudian pilkada yang semacam ini.
Yang akhirnya dalam konteks pilkada kita harapkan.
Ada manfaat untuk pemilu 2019.
Tidak memberi manfaat oleh karena prosesnya semacam itu.
Dan juga DPD DPC lemah semangat.
Karena ada rasa kekhawatiran.
Ada semacam ketakutan.
Itu kan artinya tidak ada yang kita harapkan. Baik.
Makanya kita harus berbuat sesuatu.
Ini keprihatinan kolektif.
Bukan dari rekayasa ini.
Kita lihat nanti seperti apa lanjutan dinamika di internal Partai Hanura ini.
Mungkinkah akan berlangsung lama seperti yang diprediksi oleh Mas Muslimin?
Tapi mungkin juga kita lihat perkembangannya nanti.
Siapakah yang akan benar-benar megang nanti SK Kumham ya?
Yang sah begitu tentang Partai Hanura.
Terima kasih Pak Sudewo.
Terima kasih Mas Muslimin telah bergabung bersama kami di Prime News malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut.